Siska, Siska, kamu tuh bisa gak sih nggak usah teriak-teriak?
Amanda tuh baru aja tidur.
Badan dia panas pas aku jemput di sekolah tadi.
Di luar taksi siapa? Hah?
Kamu yang bawa.
Kamu sendiri yang bilang kan aku nggak boleh narik ojek.
Jadi aku ngelamar jadi supir taksi.
Untung aja temen aku yang mau kasih pinjam taksinya sebelum lamaran aku diterima.
Balikin taksi itu sekarang juga. Mama, anterin Amanda ke
Mama udah pergi, Pak, ke sana.
Kembali uang pesangonku.
Masa dia nggak bilang kok dapat uang pesangon?
Atau mungkin Mas salah naruh kali.
Udah deh, Mas.
Mas jangan bikin malu aku.
Gak enak tau gak sih?
Ribut cuma gara-gara uang.
Kamu gak usah bohong, Siska.
Uang pesangon aku tuh berkurang.
Asal kamu tahu ya.
Uang pesangon itu untuk kita bertahan hidup selama aku belum dapat kerja.
Bukan buat foya-foya.
sekarang kamu kembali nunggu pesangon
Atau aku geledah tas kamu.
Sih?
Aku yang ambil.
Itu pun juga cuma 2 juta, Mas.
Udah deh, Mas.
Aku terpaksa, Mas.
Karena aku udah keburu janji sama Bu Ujang.
Buat gantiin gerobak almarhum yang rusak.
Kamu tuh bener-bener kelewatan ya, Siska.
Malu tau gak sih?
Kita berantem cuma gara-gara uang.
Pak RW, Pak RW. Pak RW.
Apa, Bu?
Ini buat Pak RW.
Gak apa-apa buat Pak RW.
Ini tanda terima kasih saya.
Telah bantu saya jual tanah.
Saya nggak sempat datang ke rumah Pak RW.
Terima kasih banyak ya, Bu ya.
Iya, Pak RW.
Ibu Teta.
Iya, Pak RW.
Jadi ketua RW.
Tiap warga ngurus tanah pasti dapat komisi.
Pantas saja hidupnya penuh kemajuan.
Padahal dia disebut jadi RW pengangguran.
Mendingan aku calonin diri aja jadi ketua RW.
Biar aku bisa dapat banyak uang.
Daripada jadi ketua RT.
Bisa ya cuma nilep uang kalau ada sumbangan.
Itu bukannya Pak Firman ya, Bu, yang buat taksi?
Masa sih?
Ah, mungkin ibu salah lihat kali.
Suami saya jam segini masih di kantor.
Saya memang salah lihat.
Jangan-jangan benar tadi Mas Firman yang jadi supir taksi.
Ini ada sedikit uang.
Sumbangan dari saya pribadi.
Untuk gantiin gerobak Pak Ujang yang rusak.
Terima kasih, Bu RT.
Saya sudah terima sumbangan dari Pak RW.
Katanya sih itu sumbangan dari pribadinya.
Lagian warga sini juga sudah banyak yang nyumbang.
Kan gak enak kalau terima lagi, Bu.
Kalau buat cari muka nggak mau ketinggalan.
Kelihatan banget sih takut gak kepilih.
Udah deh, Bu Ujang.
Terima bantuan dua kali kan gak apa-apa.
Lagian itu kan sumbangan pribadi Bu RT.
Saya nggak berani, Bu.
Gak apa-apa, Bu.
Terima aja, saya ikhlas.
Saya nggak berani, Bu.
Nanti dikira serakah lagi.
Lebih baik dikasihin sama orang yang masih membutuhkan ya, Bu ya.
Kayaknya aku mesti bertindak cepat nih.
Kalau mau calonin diri jadi ketua RW.
Jangan sampai semua warga berpihak kepada.

Nih. Mas!
oh tidak ada
Kamu tuh bisa gak sih nggak usah teriak-teriak?
Amanda tuh baru aja tidur.
Badan dia panas pas aku jemput di sekolah tadi.
Di luar taksi siapa? Hah?
Kamu yang bawa.
Kamu sendiri yang bilang kan, aku nggak boleh narik ojek.
Jadi aku ngelamar jadi supir taksi.
Untung aja temen aku yang mau kasih pinjam taksinya sebelum lamaran aku diterima.
Balikin taksi itu sekarang juga.
Aku mau kamu kerja di kantor.
Kamu pikir kita mau dapat uang dari mana buat makan?
Uang pesangon kita tuh udah gak cukup.
Kecuali kalau emang kamu mau hidup susah, nggak punya uang.
Mulai besok aku bakal berhenti jadi supir taksi.
Kamu boleh jadi supir taksi.
Tapi taksi jangan dibawa pulang.
kenapa sih jadi berangkakan seperti ini
Gayanya udah kayak mau pemilihan presiden aja.
Apa jangan-jangan dia bayar warga juga ya?
Supaya warga mau milih dia.
Ada apa ini?
Dia pakai uang iuran PKK dan koperasi.
Untuk kepentingannya sendiri.
Kenapa dia ada di sini sih?
Kalau dia tahu aku nggak amnesia lagi.
Pasti dia bakalan bilang sama warga di Jakarta.
Dan aku akan dilaporin ke polisi.
Bu Siska masih amnesia.
Cia.
bu siska masih amnesia
Saya baru pulang dari pasar.
Kenalkan, ini sepupu saya baru datang dari Jakarta.

Ibu udah minta sumbangan belum buat anak yatim yayasannya Bu Lurah?
Belum, Bu.
kan rencananya nanti sore
Kan rencananya nanti sore.
Gimana kalau ibu keliling ke rumah-rumah warga?
Supaya hasilnya itu lebih besar.
Kalau ibu cuma manfaatin sumbangan dari ibu-ibu arisan.
Hasilnya kecil, Bu.
Ya udah deh Bu RT.
Kalau dananya udah terkumpul.
Saya akan kabar ke Bu RT.
Kalau uangnya udah ada di aku.
Bisa aku gunakan buat bikin poster pencalonanku jadi ketua RW.
Terima kasih ya, Bu ya.
Saya permisi pulang dulu.
Itu RT di sini.
Orangnya baik banget.
Kalau ada orang kesusahan.
Dia pasti selalu membantu.
Jadi benar Bu Siska masih amnesia.
Kelakuannya aja berubah banget sama yang dulu.
Kalau dia nggak amnesia.
Mana mungkin dia mau memberikan sumbangan ke warga.
Yang ada malah dia makan uangnya warga.
malah dia makan uangnya warga